Gunakan untuk perbaikan mesin, kapal yang belum pas dan dengan keadaannya, kan itu jalannya jauh dan beberapa hari sampai 1 bulan perjalanan. Dan yang kedua masalah penjualan ikan yang selama ini penjualan ikan itu belum begitu stabil dengan harga-harga yang belum kita harapkan pada waktu kita akan pulang. Dan akhirnya kita pulang tidak hasilnya kurang karena harga-harga ikan yang masih saat ini masih belum stabil itu. Anda masih menyaksikan tayangan khusus 48 tahun Partai Persatuan Pembangunan dan selain Ketua Umum Bapak Suharso Monoarfa, sekarang juga sudah hadir bersama saya bergabung Bapak Sekjen Partai Persatuan Pembangunan Gus Muhammad Arwani Thomafi. Ini akrab disapa dengan Gus Sekjen. Assalamualaikum, Gus Sekjen. Nah, kita sudah mendengar tadi.

Memberikan peningkatan kualitas layanan publik ya di bidang pendidikan, lalu juga memandirikan kalangan anak muda secara finansial, juga menggerakkan anak-anak muda ini untuk menjadi pembangun dan juga pemersatu bangsa. Ya, jadi yang bisa dikatakan atau paling tidak diperkenalkan kepada kalangan muda adalah P3 ini adalah partai yang bisa menjadi rumah yang keren untuk anak muda, bukan begitu, Pak? Betul, ya. Kita akan berikan ruang yang luas kepada kalangan anak muda untuk memberikan kontribusi ya langsung, secara langsung kepada masyarakat. Baik. Nah, kita juga kalau bicara tentang ada persoalan, itu pasti juga ada harapan kan? Ya. Nah, kalau kita bicara soal harapan, ada yang akan disampaikan dalam tayangan berikut ini, harapan dari masyarakat.
Mungkin untuk P3 khususnya kita saksikan bersama.
Kami hanyalah butuh kepastian untuk keberlangsungan hidup kami, upah yang cukup untuk hidup sejahtera, jaminan sosial, jaminan hari tua, jaminan kesehatan, dan tidak lagi PHK massal dan sepihak.
Harapan kami, lahan kami jangan digusur terus. Kurangi tuh impor pangan. Mendingan beri kami modal bertani, murahin bibit sama pupuk. Mendingan gitu aja.

Kami butuh sistem pendidikan yang berpihak pada kami, yang tidak menilai kemampuan kami hanya dari angka, yang membimbing dan mengembangkan potensi sesuai dengan talenta yang kami miliki.
Kami adalah generasi penerus untuk mengajarkan nilai-nilai Islam yang santun.
Kami cinta kedamaian dan kerukunan antar umat beragama.
Kami berharap tidak ada lagi stigma negatif tentang kami, sehingga kami juga bisa berkarya dan menjadi masyarakat yang mandiri.
Kami dirangkul dan didengarkan aspirasinya.
Kami butuh pemerintah yang pro terhadap rakyat dan membuat kebijakan untuk menyejahterakan kami.
Harapan kita sih ada regulasi yang benar-benar bisa memperhatikan dan menyelesaikan masalah ini.
Kami berharap ketimpangan dan kesenjangan segera dituntaskan.
Guru-guru di Indonesia memiliki kompetensi yang sesuai standar dan kesejahteraan yang merata.
Karena mencerdaskan anak bangsa merupakan usaha kolektif kita.

Harapan kami ke depan tidak ada perbedaan, kami hanya ingin disamakan.
Kami tak mengharapkan suatu belas kasihan dan kami hanya butuh kesempatan.
Dengan adanya kesempatan itu kami mampu hidup mandiri dan berkontribusi sebagai warga negara Indonesia.
Ke depannya saya mohon kepada instansi yang berkait, dalam hal ini satu perizinan, tolong dipermudah lagi, bukannya saat.
Sampai saat ini belum mudah, tapi tolong ke depannya ya lebih dimudahkan lagi.
Dan yang kedua, masalah modal itu kita semua nelayan memohon segera diperhatikan dan segera direalisasi supaya kita benar-benar nelayan membutuhkan.
Dan harga ikan biar lebih naik lagi.
Saya kira itu harapan-harapan dari nelayan.
Khususnya di Rembang sini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami di hari lahir ke-48 Partai Persatuan Pembangunan, Jalan Pulang Menuju Ka'bah.
Bapak Suharso, kita sudah dengarkan ada banyak sekali harapan.
Kita tahu masyarakat Indonesia saat ini menghadapi situasi yang amat sangat sulit.
Tantangan secara ekonomi, harus berhadapan dengan pandemi dan lain-lain.
Mereka ingin suara mereka didengar.
Mereka ingin ada yang bisa menghadirkan solusi untuk masalah-masalah mereka.
P3 bisa dan sanggup tidak menjawab ekspektasi mereka yang sangat tinggi ini?
Insya Allah, insya Allah.
Saya kira mereka mewakili suara-suara yang lain.
Dan suara-suara yang lain itu tentu harus.
Kita dengar juga P3 akan meletakkan telinganya itu persis di detak jantung mereka.
Apa persoalan mereka.
Sehingga aspirasi mereka itu bisa menginspirasi kader kader P3 ke depan.
Dan kemudian bisa mewujudkannya dalam kerja yang nyata.
Yang bisa berkeringat, respirasi.
Dan akhirnya mereka akan menjadi contoh.
Bagaimana untuk menyelesaikan masalah-masalah tadi.
Jadi kita tidak bisa hanya dengan meneruskan aja itu aspirasi.
Saya kira tidak demikian.
Tetapi kita mesti mengolahnya.
Menjadi sebuah kecakapan tersendiri.
Untuk kemudian solusi itu benar-benar hadir bagi mereka.
Dan itulah saya kira fungsi dari partai politik.
Di mana bisa mentransmisikan dari aspirasi.
Kemudian menjadi inspirasi buat partai politik.
Dan kemudian mewujudkannya dalam cita cita politik yang benar.
Dalam pekerjaan-pekerjaan yang sesungguhnya.
Partai Persatuan Pembangunan.
Ada kata persatuan, ada kata pembangunan.
Mempersatukan melalui pembangunan.
Seperti itu paling tidak.
Gambaran utamanya, garis besarnya.
Nah, Gus Sekjen.
Salah satu harapan terbesar dari banyak anak bangsa adalah
Persatuan yang kembali erat.
Kembalinya harmoni sosial.
Tidak terpecah-pecah seperti yang ada sekarang ini.
Apa yang akan dilakukan oleh P3 untuk menjawab atau memenuhi harapan ini?
Ya, jadi Islam adalah rahmatan lil alamin.
Islam menebarkan kebaikan dan kebajikan untuk semua.
bahkan untuk seluruh dunia
Untuk seluruh alam semesta.
P3 memegang teguh ya ajaran itu.
Dengan wajah baru, dengan kekuatan baru.
Dengan semangat dan cara kerja serta pendekatan yang baru.
P3 sangat ingin menjadi jembatan bagi semua untuk bisa saling melintas.
Mereka, ya, kita semua yang punya perbedaan.
Kaum minoritas juga harus terlindungi.
Kami akan berusaha keras untuk membuat semuanya merasa berada di rumah Tuhan.
Tempat keadilan, tempat kebaikan, ya, tempat kemajuan bersama bisa kita rasakan.
Itulah sejatinya makna dari jalan pulang menuju Ka'bah.
Jalan pulang menuju rumah Tuhan.
Seperti apa yang disampaikan oleh Bapak Suharso.
Inilah jawaban atas persoalan masyarakat Indonesia.
Yaitu kepengurusan baru Partai Persatuan Pembangunan.